Kita ke informasi lain, pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Membesuk Basuki Cahayapurnama atau Ahok di Mako Brimob Depok.
Kunjungan Jarod ke Makobrimob merupakan yang pertama sejak Ahok dipindahkan.
Sebelumnya, Jarod pernah membesuk Ahok saat masih ditahan di Rutan Cipinang.
Setelah pembacaan vonis dilakukan.
Sebelum berkunjung, PLT Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat curhat terkait penahanan Ahok.
Jarod menyampaikan kekecewaannya terhadap perlakuan yang diberikan kepada Ahok.
Jarod menganggap penahanan yang dilakukan kepada Ahok merupakan tindakan yang berlebihan.